Ya, masih bersama Insight dan kita juga masih lanjutkan pembahasan mengenai penyakit skizofrenia.
Saya ditemani oleh Ketua Kelompok Peduli Skizofrenia Indonesia Bagus Utomo dan juga Tina Aziz, keluarga dari ODS.
Tadi Bu Tina mengatakan bahwa anaknya saat itu berusia 20 tahun ya dan menunjukkan gejala-gejala aneh sehingga dibawa ke dokter.
Untungnya saat itu di Amerika ya, sehingga lumayan cukup cepat ya diagnosanya terhadap skizofrenia ya.
Jadi dokternya langsung ya mengatakan bahwa inilah yang harus dilakukan gitu.
Ya, rumah sakit jiwa dan langsung divonis skizofrenia.
Nah, perbedaannya waktu kembali ke Indonesia itu bagaimana?
Pemahaman terhadap skizofrenia ini dan dari segi penjelasan yang diberikan itu kira kira sama?
Saya waktu dia sampai di Indonesia, saya hanya meneruskan obatnya.
Kemudian saya hentikan ketika habis, ketika dia kambuh saya balik lagi ke rumah sakit.
Di situ saya baru dijelaskan bahwa obat itu harus seumur hidup.
Jadi obat itu harus seumur hidup.
Ya, selama itu diperlukan lah maksudnya.
Dan sekarang usianya sudah 35, jadi sudah 15 tahun ya.
Dan ini masih mengkonsumsi obatnya?
Masih, karena begitu dia berhenti 2-3 hari ya perubahannya kelihatan.
Sekali kambuh lagi.
Nah, Bung Bagus, ini kalau di Indonesia.
Tadi 10 tahun ya mencari tahu ke sana kemari, akhirnya setelah browsing di internet.
Bung Bagus tahu bahwa jangan-jangan kakak saya ini mengidap skizofrenia.
Dan bagus yang menyampaikannya ke dokter.
Secara keseluruhan pemahaman di Indonesia ya, masyarakat kita terhadap skizofrenia bagaimana?
Masih sangat minim.
Mungkin hanya keluarga yang benar-benar terimbas saja itu yang mengetahui.
Jadi kita memang perlu sekali melakukan kampanye yang terus-menerus gitu terhadap masalah kesehatan jiwa secara umum atau skizofrenia khususnya.
Karena hampir sebagian besar pasien rumah sakit jiwa ya banyak, kebanyakan itu pasien skizofrenia.
Apalagi disebut orang dalam tanda kutip gila, skizofrenia ini kan stigmanya kan negatifnya.
Apa yang dirasakan waktu mengetahui bahwa kakak Bagus menderita skizofrenia?
Apakah ada semacam ketakutan atau memang ada stigma itu terasa?
Kalau kami sekeluarga sebenarnya cukup open minded sih dalam hal ini.
Kita justru merasa malah jelas gitu.
Karena kalau sebelumnya saya bingung ini sebenarnya yang kita hadapi apa ya, setan.
Meraba-raba.
Atau satu penyakit atau misalnya memang karakter kakak saya yang bermasalah gitu ya.
Tapi dengan adanya pengetahuan tentang kesehatan jiwa ini.
Saya merasa bahwa ini penjelasan yang logis gitu.
Tapi bagi banyak keluarga yang lain mungkin mereka merasakan langsung stigma ini bahwa.
Wah, keluarganya gila loh gitu ya.
Kadang-kadang dijauhi atau dikata-katain ya, dicela gitu ya.
Atau misalnya ada teman-teman yang mau menikah aja.
Jadi gagal ketika pasangannya tahu bahwa dia skizofrenia dan merasa.
Oh, jangan-jangan nih genetik gitu.
Hal hal seperti itu.
Nah, komunitas ini sudah berjalan lebih dari 10 tahun ya sekarang.
Kurang lebihnya.
Apa pengetahuan yang perlu diajarkan kepada masyarakat mengenai penyakit ini?
Pertama kita harus edukasi masyarakat bahwa gangguan jiwa itu bukan sesuatu yang memalukan, bukan aib ya.
Bahwa itu sama seperti gangguan fisik yang lainnya.
Cuma untuk gangguan jiwa khususnya yang berkaitan dengan neurobiologik seperti skizofrenia, bipolar atau depresi itu.
Sama seperti penyakit fisik, sehingga harus segera penanganan ke dokter, jangan terlambat.
Kemudian ini juga bukan santet atau misalnya kemasukan setan dan lain-lain gitu.
Memang.
Ini sungguh-sungguh satu penyakit yang dapat diatasi dengan pengobatan.
Kalau Bu Tina, sekarang pengetahuannya terhadap skizofrenia lumayan ya bertambah.
Tadi dikatakan dokter menyarankan harus ada dukungan dari keluarga.
Kira kira dukungan apa yang diperlukan ya?
Saya.
saya tidak pernah membedakan bahwa dia pergi ke tempat lain
Saya tidak pernah membedakan bahwa dia ODS atau tidak.
Saya samakan dengan yang lain.
Dan selain saya edukasi keluarganya semua, jadi adik, saudara semua, keluarga besar itu diedukasi.
Otomatis dengan teredukasi anak saya juga terlindungi.
Sambil senyum-senyum ngelihat bagus.
Tapi saya senang kok karena sekarang kan sudah bisa dikatakan bisa mandiri.
Dan bahkan sudah berkeluarga ya.
Tapi awal awalnya tantangannya menghadapi seseorang, apalagi anak sendiri yang ODS itu apa?
Waduh, banyak sekali, berat sekali.
Sangat berat karena kadang-kadang kita bingung harus bagaimana.
Sudah dikasih obat tapi kok masih mengamuk gitu ya.
Walaupun kita ikutin semua kemauannya secara finansial, oke lah dia pada waktu itu belum cari uang sendiri.
Tapi apalagi?
Karena masih suka, apa karena pengaruh genetiknya apa saya nggak tahu gitu kalau dia suka marah atau apa masuk.
Dan apakah dia misalnya bisa menjaga diri sendiri atau ya istilahnya kan.
Kalau biasanya kalau orang yang memiliki penyakit jiwa katanya kelihatan tidak bisa merawat diri sendiri.
Dan sudah tidak bisa bersosialisasi dan lain sebagainya.
Itu ditunjukkan dalam perbuatan.
Ada seperti itu banyak.
Misalnya dia pergi sendiri, pergi pagi pulang malam dengan bawa kendaraan.
Kadang saya bingung gitu, aduh ini anak ke mana, apa yang terjadi di jalan.
Tapi ketika saya suatu hari saya pernah ikut bersama dia kendaraan, tiba-tiba kalau dia bawa mobil suka berhenti sendiri.
Terus dia bilang orang di belakang saya ngikutin saya gitu loh.
Atau dia bawa keluarganya yang lain, terus tiba-tiba dia jalannya pelan sekali bawa mobilnya.

terus dia bilang ada yang suruh saya ikut
terus dia bilang ada yang suruh saya ikut
Bawa pelan mobil, banyaklah yang aneh-aneh.
Tapi itu semua memang berproses ya.
Jadi dengan minum obat yang teratur dan dia dilibatkan ke mana saja.
Kalau dia berbuat salah apa pun, kita tegur, dia mulai memperbaiki diri.
Jadi kuncinya juga minum obat yang teratur.
Masih sering berkonsultasi dengan dokter atau psikiater?
Oh, itu rutin. Rutin.
Rutin tiap bulan.
Tiap bulan harus.

selama lima belas tahun ini
Kalau dia konsultasi sendiri atau kadang dia pergi dengan istrinya.
Kalau dia lupa juga minum obat, anaknya yang kecil juga suka ingatkan bapaknya.
Jadi dukungan keluarga itu sangat penting.
Makanya komunitas yang dipimpin oleh Bagus ini penting ya.
Jadi banyak kasus bahwa pasien skizofrenia itu tidak merasa dirinya sakit.
Bahkan orang di sekitarnya mungkin yang dia pikir sakit malahan.
Jadi dia curiga dengan apa.
Curiga dan lain-lain.
Kadang-kadang kita untuk mengingatkan minum obat aja sangat sulit.
Karena dia pikir kita kasih makanan pun dia merasa mau diracuni gitu.
Bagus itu kakaknya waktu itu suka mengamuk itu.
Betul, jadi kalau dulu kakak saya sih sampai teriak-teriak gitu ya, sampai marah-marah gitu.
Kadang-kadang dibakar-bakar sesuatu di dalam kamar.
Jadi cukup membahayakan dirinya dan membahayakan lingkungannya juga ya.
Jadi memang mencekam kadang-kadang kalau yang manifestasinya dalam bentuk marah seperti itu gitu.
Dan ini lama-lama kakak saya juga udah menurun, mulai tidak mandi.
Buang air kadang-kadang di dalam kamar dan lain-lain.
Nah, ini yang seperti ini jangan sampai berlarut-larut, harus segera konsultasi ke dokter.
Iya, kita istirahat sebentar ya, Bu Tina dan juga Bung Bagus.
Dan setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan kita mengenai penanganan.